Gue bingung harus ngomong apa ke nyokap lo. Iya, gue usahain dia akan cepat.
Tapi kalau misalnya ibu udah bangun sebelum gue balik.
Please jangan bilang gue pergi sama pangeran.
Kita udah sampai.
Sekarang gue buka ya penutup matanya.
Ini semua indah banget.
Hei kamu yang sudah menorehkan sebuah rasa cinta.
Aku berjanji untuk selalu menyayangimu.
Sambil menuliskan cerita yang indah.
Tentang Putri untuk Pangeran.
Lo udah siap untuk jawab pernyataan cinta dari gue?
Kalau lo emang mau denger ungkapan gue sekarang.
Gue akan ungkapin sekarang.
Perasaan cinta gue ke lo tumbuh semakin dalam.
Gue mau akhirin semuanya di sini.
Dan gue minta satu hal sama.
Gue.
itu seneng mas
Mel.

assalamu'alaikum adam biards évidemment pewnie
kamu pabri komentari rentang ottobahnya
Aku
nah untuk headphonegor
ma ada apa itu
ga ada apa
Gue masih gak ngerti sama ini semua.
Kita ada di sini.
Dan gue nyiapin ini semua.
Setelah semua yang kita lewatin.
Lo akan jawab.
Pernyataan cinta dari gue.
Lo kenapa berdiri di sini?
Sesuatu yang sama sekali gue gak ngerti maksud.
Ini permintaan gue.
Sama Putri Aurora.
Dan bukan sama Mel.
Gue tahu hati lo seluas samudra.
Selalu doain yang terbaik kok buat lo.
Harus tunangan sama Mel.
cuci mobil gue sekarang
Cuci mobil gue sekarang.
Maafin gue, Pangeran.
Cerita indah tentang putri untuk pangeran.
Harus berakhir di sini.
Gue gak ngerti maksud ini semua apa.
Jangan tinggalin gue, Put.
Lo jangan tinggalin gue ya.
dan gue tanpa maksud
gue cakap sama margaret
pengafiannya anggapan punya kita
cair pilis ke bayeran
tengah aja kayak lo eliminatin
saya leluhur yang massacre pun diilang
Sampai jumpa.